sampai jumpa di video selanjutnya

Rasain. Pokoknya di rumah gue mau bebas. Ah, gue nyetel film India ah.

Alhamdulillah, Engkaulah pemberi hidayah. Ya Allah, pada bulan puasa.
Ini. Ipan sama Gino, ya Allah, berantem terus, ya Allah. Dan sekarang mereka.
Sudah alim ya Allah. Terima kasih. Apaan sih? Ji, saya lagi khusyuk. Jangan mengganggu kekhusyuan saya. Ipan, Gino. Kalau gitu langsung aja kita.
Sholat subuh berjamaah. Ya. Kong Haji, ini kayaknya masih ada beberapa masalah lagi tuh yang mesti ditonton. Ayo.
Tanggung, Pak Haji, ini temanya cakep banget. Bang Haji, saya nyusul Bang Haji ya. Ya deh kalau gitu ya. Iya. Engkau tungguin di masjid ya.

sampai jumpa di video selanjutnya

Tua lu, Kagak puasa lu. Ngaji. Nggak ada itu, nggak ada itu. Apa lu pakai? Apa kagak? Kagak. Ngaji. Aduh. Apa kagak? Kong, dikit dong, Cong. Kong. Gua ambil. Ya, ya, ya. Gua ambil, gua seblok. Ya, ya, ya, Kong. Ya. Oh, dagang sono, banyak pada beli nungguin lo. Ya, urusan gua mau dagang mau kagak, gerobak-gerobak gua, dagangan-dagangan gua. Suruh kita.
Bakal ada tetangga baru nih. Itu dia. Kita berharap aja kali aja tetangga.
Sih, gue jamin begitu. Sebab yang datang di Gang Dangdut paling kagak yang bohai-bohai, ya nggak? Iya, pokoknya itu dia. Emang warga Gang Dangdut kan cakep.
Sembarangan aja, gua nggak ngerti. Pokoknya ini cewek buat gua. Ini kalau ini cewek buat gua. Buat gua. Kagak bisa. Gua berantem dulu. Apa sih lu? Kita tungguin aja. Kalau perempuan buat gua. Oke. Ah. Tuh, buka pintunya dibuka. Tuh. Ya! Dia turun. Nenek-nenek. Ah, lu lihat tuh. Ambil, ambil. Kagak bisa. Nyai-nyai mah lu. Umurannya udah pantas sama lu. Enak aja. Kata lu kan cewek tadi, buluk. Lu juga ngomong gitu kan? Ah, buat lu enak. Ah, enak aja lu. Pak Gino, Pak Gino. Pak Gino. Pak Gino, Lihat lo. buset, kata apa? Gua kata juga apa buat gua. Wah, ini nih. Ini baru cewek nih. Lah, lu ngapa? Lah tadi lu nggak mau katanya.
Itu mah dekil gua nggak mau. Ah, enak aja udah jelas-jelas buat gua ini. Buset, buset. Lah, bodinya ini enggak gitar Spanyol. Jalannya tuh eplok cendol. Dia dada mas senyum. Waduh. Udah jelas-jelas tadi dia senyum.
Senyumnya buat gua. Buluk, barangan aja lo. Gua duluan. Melekehnya ke muka gua. Ya, lu lihat dong. Lu
Sama gua gantengan siapa? Udah jelas-jelas gantengan gua. Tukang sayur mana mau lu, apek lu. Tukang sayur.
Tukang sayur, tapi kalau tampangnya ganteng daripada lu majikan muka lu kusut, jelek, acak-acakan.
Waduh. Pelan-pelan ngapa? Tuh, tuh dia tuh. Tuh, no, ya kan? Wow.
Kali begini mau Ini kali begini nih gue tuh. Baru perempuan.
Lu tekep ininya.
Tengik lu. Ini perempuan hak kita bersama, ya enggak?